Putra sulung Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil, Emmeril Kahn Mumtadz sudah dikebumikan di Cimaung tadi siang.
Untuk mengetahui informasi terkini, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Laisa Nisa di Gedung Pakuan Bandung, Jawa Barat.
Selamat sore, Laisa. Laisa, apakah pengajian sudah digelar dan apakah ini terbuka untuk masyarakat umum atau hanya pihak keluarga saja? Ya, selamat sore Dea. Memang pengajian yang digelar di Gedung Pakuan ini tadi
Sudah dilaksanakan Ba'da Asar sekitar pukul 15.30 dan selesai sekitar pukul
Sore tadi. Untuk pengajian tadi sendiri ini seperti pengajian rutin sebelum-sebelumnya juga deh ya.
memang setelah proses persemayaman eril kemarin memang dibuka untuk masyarakat umum hingga pukul delapan pagi tadi
Cukup sepi begitu karena memang setelah proses persemayaman Eril kemarin di mana memang dibuka untuk masyarakat umum hingga pukul 8 pagi tadi, untuk saat ini masyarakat yang ingin mengungkapkan rasa bela sungkawa mereka atas kepergian Eril ini hanya diperbolehkan untuk memasuki Gedung Pakuan hingga pukul 6 sore atau maghrib.
Setelah itu memang gerbang atau pintu masuk utama menuju ke Gedung Pakuan ini akan ditutup untuk umum ini pun.
Namun demikian memang masyarakat juga masih diperbolehkan begitu untuk mengungkapkan duka cita.
Mereka ke Gedung Pakuan ini karena memang Gedung Pakuan pun masih bisa begitu diakses oleh masyarakat pada keesokan hari, pada pagi hari esok hingga pukul 6 sore atau pada maghrib besok.
Dan pihak dari Gedung Pakuan sendiri juga sudah menyediakan ruang ekspresi begitu untuk masyarakat memanjatkan doa ataupun harapan mereka untuk mendiang Eril yang bisa ditempelkan di ruang ekspresi tersebut, Dea.
Dan selain itu juga memang kalau pantauan kami meskipun ini sudah cukup sepi, namun karangan bunga juga masih terus.
Berdatangan begitu sebagai ungkapan rasa bela sungkawa atas kepergian Emmeril Khan Mumtaz ini.
Tadi hingga beberapa waktu yang lalu juga masih terlihat ada beberapa karangan bunga yang masuk.
Dan informasi yang kami dapatkan memang sejak ada berita meninggalnya Eril ini sendiri.
Banyak sekali, sudah ada lebih dari 1.000 karangan bunga yang datang begitu ke Gedung Pakuan.
Baik di area dalam maupun di area luar Gedung Pakuan.
Bandung ini menunjukkan bahwa memang kepergian Eril ini menjadi duka yang mendalam.
Begitu tidak hanya bagi keluarga saja, namun juga bagi
Masyarakat Jawa Barat pada umumnya, juga masyarakat Indonesia pada umumnya. Dea.
Laisa, apakah Anda selama memantau di sana masih terlihat tokoh-tokoh lain yang datang?
Pantauan kami memang hingga dari siang hingga malam hari ini belum terlihat ada tokoh-tokoh.
Ataupun pejabat begitu yang hadir ke sini untuk bertakziah ke Gedung Pakuan.
Namun memang pada pagi hari tadi sebelum jenazah Eril diberangkatkan menuju ke tempat peristirahatan terakhirnya di Desa Cimaung.
Memang tadi terpantau ada mantan Gubernur Jawa Barat Ahmad Heryawan yang hadir untuk bertakziah.
Serta juga tadi pagi terlihat juga ada Kepala Staf Angkatan Darat Jenderal TNI Dudung Abdurrahman yang datang sini untuk bertakziah.
Untuk memberikan secara langsung, mengucapkan secara langsung rasa belasungkawanya kepada keluarga Eril.
Pada kemarin pun lebih banyak lagi tokoh yang hadir ya Dea.
Pada saat jenazah Eril datang ke Gedung Pakuan, memang pada malam harinya sejumlah tokoh seperti Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa.
Lalu juga Gubernur Jawa Barat Ganjar Pranowo serta beberapa pejabat lainnya di lingkungan Provinsi Jawa Barat juga datang memberikan ungkapan rasa bela sungkawa mereka.
Namun untuk hingga malam hari ini saya belum melihat lagi ada kunjungan ataupun kedatangan dari tokoh-tokoh penting ataupun pejabat-pejabat yang datang untuk memberikan rasa bela sungkawa mereka. Ya.
Terima kasih laporan langsung Laisa Nisa dari Gedung Pakuan di Bandung, Jawa Barat.